Ke informasi lain, mungkin ini adalah favoritnya Indra ya.
Kita ke politik terlebih dahulu.
Setelah dua calon ketua umum Golkar berkampanye tadi malam.
Hari ini dilaksanakan kampanye zona 3 untuk tahap kedua.
Nah, yang menarik adalah kampanye calon ketua umum Partai Golkar ini juga dihadiri.
Oleh Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto.
Tommy Soeharto muncul bersama Waketum Golkar Agung Laksono.
Namun Tommy enggan berkomentar banyak dan langsung meninggalkan arena Munaslub.
Di Bali, Nusa Dua Convention Center pada Jumat siang.
Sebelumnya Tommy sempat disebut-sebut maju dalam bakal calon ketua umum Partai Golkar.
Namun di hari terakhir pendaftaran,
Panitia menilai Tommy kekurangan administratif.
Sementara itu, rekonsiliasi partai serta menghapuskan mahar politik.
Masih menjadi misi utama pada ketiga calon ini.